Angkatan Muda Partai Golkar Fadh El Faus Arafik diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai tersangka dalam kasus proyek Kitab Suci Al-Quran di Ditjen Binmas Islam Kementerian Agama antara tahun 2011 hingga 2012 dan pengadaan laboratorium komputer Madrasah Sanawiyah.
KPK sebelumnya telah menetapkan Fad sebagai tersangka dalam kasus itu.
Fad datang ditemani kuasa hukumnya pada pukul 10 Jumat pagi.
Menurut juru bicara KPK Febri Diansyah, KPK membuka lagi kasus ini setelah vonis dijatuhkan kepada dua terdakwa 5 tahun yang lalu.
Mereka adalah mantan politisi Partai Golkar Zulkarnain Jabar dan putranya Dendi Prastia.
Zulkarnain divonis 15 tahun penjara, sementara anaknya divonis 8 tahun.
Dalam vonis hakim kepada Zulkarnain dan juga Dendi, keduanya disebut bersama-sama dengan Fat telah mengintervensi pejabat Kementerian Agama.
Untuk memenangkan PT Batu Karya Mas sebagai pelaksana proyek pengadaan laboratorium komputer madrasah.
Ini dia, penahanan Ketua Angkatan Muda Partai Golkar Fad El Faus diprotes keras sejumlah kerabat yang mendampingi pemeriksaan.
Sejumlah pendukung Fad juga mengepung mobil KPK yang membawa Fad menuju rumah tahanan.
Kericuan yang baru saja Anda saksikan ini terjadi saat tersangka dugaan korupsi pengadaan Al-Quran dan Laboratorium MTS Fat El Faus bin Arafik keluar dengan rompi tahanan KPK berwarna oranye.
Dikawal sejumlah petugas KPK, Fad digiring masuk ke mobil tahanan yang menunggu di lobi.
Namun sejumlah orang yang berbaju loreng kuning berupaya untuk menghalangi.
Mereka berteriak dan mengepung mobil KPK.
Polisi pengamanan objek vital berusaha menghalau pendukung Fad.
Dan mobil tahanan akhirnya bisa.
Melaju membawa Fat ke rumah tahanan.
Dalam dugaan kasus korupsi Al-Quran, Fadli sebut-sebut menerima uang sekitar 3,4 miliar yang diduga sebagai imbalan dalam pemulusan proyek pengadaan tersebut.
Kalau itu perlawanan secara sangat terbuka ya.
Partai Golkar memang mengakui status tersangka atas Fadel Faus dalam kasus korupsi pengadaan Al-Quran memperburuk citra partai ini.
Golkar tidak akan memberi bantuan hukum.
Kepada Fad yang saat ini menjadi ketua Angkatan Muda Partai Golkar.
DPP Golkar telah mendapatkan jaminan dari Fad dirinya akan bertanggung jawab secara pribadi dan tidak akan menyeret Golkar dalam kasusnya.
Ya, memang ada yang mengatakan untuk memperburuk citra partai.
Tapi kan kita tetap berpegang teguh pada asas praduga tak bersalah.
Maka itu kita menyerahkan kepada KPK untuk menyelesaikan proses ini.
Partai tidak bisa mengintervensi apa pun tentunya.
Karena ini adalah proses hukum yang sudah berlangsung.
Dan apalagi Golkar ini adalah salah satu partai ya, yang terdepan untuk memberantas korupsi.
Maka sumbangsih dan karya bakti Saudara Fad Arafiq kepada Partai Golkar itu sangat diperhitungkan.
Partai Golkar tentu sangat membutuhkan kader-kader yang seperti dia.
Tapi yang terjadi yang menimpa dirinya itu harus diselesaikan dan itu tidak bisa menyangkut kepada partai.
Itu harus beliau selesaikan sendiri.
Komitmen dari beliau pun bahwa dia tidak akan menyeret partai ke dalam prahara yang dia alami sekarang.